Enak ya jadi Mano. Udah dapat kado dari kamu. Sekarang punya
Pengawal lagi. Kayaknya dari dulu kita udah pacaran.
Tapi aku nggak pernah dapat perhatian sebesar itu. Tapi nggak apa-apa lah. Ada apa, Nanda? Aku tahu apa yang
Barusan kakak lakuin di depan rumah aku. Nanda, tadi kakak pulang lagi karena
Sama jadwal makan ibu. Wajarlah kalau anak kan perhatian.

Sementara kakak cuma supir taksi, Nanda. Kak, ada hal di dunia ini yang nggak bisa dibeli pakai uang. Itu cinta. Aku pulang dulu, Kak. Tolong.
Kakak belajar dari pengalaman tolol aku itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano, Ibu perhatikan.
Belakangan ini perhatiannya Riko luar biasa. Itu mah namanya bukan perhatian, Bu, tapi kekuatan uang. Bersyukur aja dia.
Bisa punya uang yang banyak. Jadi bisa ngasih deh ke Kak Mano. Nanda yakin kalau Kak Reski itu sekaya Kak Riko, pasti dia bakal ngelakuin hal yang
Sama ke Kak Mano. Nanda, gak boleh seperti itu. Kami itu masih kecil. Kok tahu-taunya

Aja sih. Pacaran aja belum pernah, sosok nasihatin orang.
Emang bener kok, Bu. Kak Reski itu sayang banget sama Kak Mano. Dan Nanda tuh tahu banget, Bu, kasih sayangnya Kak Reski itu tulus dari hati. Dan sesuatu yang dari hati
Pasti akan lebih tahan lama. Nanda, sepertinya kita udah sepakat ya untuk tidak membicarakan Reski lagi. Enak ya.
Jadi Mano. Udah dapat kado dari kamu. Sekarang punya

Jessica, Manu itu bukan perempuan yang suka cari sensasi seperti kamu. Dia itu dari
Keluarga baik-baik. Yang

Tolong ya, lain kali jangan diulangi lagi.

Perlahan tapi pasti keluarga itu akan sengsara. Ingat, jangan habisi dia di rumahnya. Jangan meninggalkan jejak. Bikin Manu lenyap.
Pembunuhan. Aku nggak bisa biarin ini. Aku akan laporin kalian berdua ke polisi. Jangan gila kamu, Brenda. Jangan gila. Papa benar-benar udah keterlaluan, Pak. Cuma hukum dan penjara yang bisa menghentikan Papa. Brenda, sebelum kamu lapor polisi,
Polisi. Baik, Pak. Cepat! Miranda! Miranda, berhenti! Miranda! Berhenti! Ayo cepat, cepat, tangkap, tangkap! Papa benar-benar udah gila.
Papa buta dan menghalalkan segala cara. Maaf, Pak. Aku nggak punya pilihan lain. Aku harus ngelaporin Papa ke polisi. Brenda! Brenda, jangan lari!